Ya, kita ke informasi pertama, massa yang mengatasnamakan demonstrasi anti rasis merusak fasilitas umum di Abepura Jayapura, Papua.
Selain itu, massa juga membakar kantor Majelis Rakyat Papua MRP di Kota Raja dan pantauan di lapangan kantor DPRD Kota Jayapura juga dilempar massa.
Aksi massa ini membuat seluruh toko dan pusat perbelanjaan ditutup.
Selain itu jaringan internet dan telepon seluler juga mengalami gangguan.
Sebelumnya, massa yang mengatasnamakan demonstrasi anti-rasis Jilid 2 melakukan long march dari Sentani, Kabupaten Jayapura menuju Abepura.
Massa kemudian melakukan pengerusakan di sepanjang Jalan Raya Sentani Abepura.
Aktivitas masyarakat belum berjalan normal.
Hingga Kamis sore, massa masih berada di Kota Jayapura.
Belum diketahui pasti kerusakan di Kota Jayapura, namun dilaporkan sejumlah fasilitas dirusak dan dibakar massa.
Hingga berita ini diturunkan, belum ada keterangan resmi dari pihak kepolisian setempat.